Dalam pertandingan yang digelar di Gor Tri Lomba Juang Kota Bandung.
Unggulan kedua kategori remaja putri dari PB Jaya Raya Jakarta.
Miftakul Putri Ayudis mampu melaju ke babak delapan besar.
Usai mematahkan perlawanan unggulan ke-10.
Jesselyn Karisia dari PB Jarum Kudus.
melalui pertandingan straight set 21-12 dan 21.
Sementara di pertandingan lainnya,
Unggulan pertama kategori pemula putra.
Along Ardian dari PB Mansion Exis.
Memastikan diri melaju ke babak 16 besar.
Usai mampu menundukkan perlawanan Alif Rahmatullah Hala.
Dari Pelakot Gorontalo.
Juga melalui pertandingan straight set 21-9 dan 21-9.
Di set pertama, Along Ardian yang tampil percaya diri.
Mampu tampil dominan atas Alif Rahmatullah.
Dan menyudahi set pertama dengan skor 21.
Memasuki set kedua.
Alif yang kerap melakukan kesalahan sendiri.
Harus menyerahkan kemenangan kepada Along Ardian.
Dalam pertandingan yang berlangsung 14 menit tersebut.
Pertandingan tadi mudah ya buat saya, tapi saya harus siapin lagi untuk pertandingan.
Kamu kan unggulan pertama.
Kamu ditargetin sama klub seperti apa?
Saya ditargetin sama klub.
Tahun ini saya harus mengambil emas sebanyak-banyaknya di SEA.
Yang sinas mana pun itu.
Hari ketiga BNI Sirkuit Nasional Badminton 2023 ini.
Sebanyak 60 pertandingan babak 32 dan 16 besar kategori
Remaja serta pemula.
Digelar di Gor Tri Lomba Juang Kota Bandung.
Para pemenang babak 16 besar.
Di Gor Trilomba Juang dipastikan akan bertanding di babak 8 besar.
Yang rencananya akan digelar di Gor KONI Bandung Jumat mendatang.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.